Ya, saya ke Pak Trubus.
Sudah banyak tadi diskusi kita ya Pak.
Cukup menarik sebetulnya dari segala sektor.
Intinya adalah soal kemudian imbas corona yang ke mana-mana.
Dan juga terjadi panic buying.
jadi kebijakannya seperti apa yang seharusnya diambil oleh pemerintah
Dalam situasi seperti ini, Pak Trubus?
Iya, kebijakannya terutama.
Arah skenario planningnya adalah lebih ke ini ya.
Antisipatif gitu ya.
Jadi mengantisipasi hal-hal yang mungkin terjadi.
Yang kedua adalah tentu ada kebijakan sifatnya preventif.
Kan gitu, pencegahan bagaimana ini supaya tetap ini.
Karena persoalannya kan sekarang ini persoalan tidak hanya di pusat.
Kemudian di daerah-daerah kan.
Ini bagaimana nanti pemerintah daerah.
Dalam ini gubernur, bupati, wali kota.
Dan sampai ke tingkat bawah.
Ini bisa secara bersama sama gitu menyadari bahwa.
Virus corona ini sebenarnya harus dihadapi secara ini.
Ini yang harus digerakkan.
Jadi jangan sampai kemudian seperti kemarin.
Lambat, kita lambat.
Dianggaplah pemerintah pusat.
Karena begitu DKI Jakarta sudah mengumumkan.
Mengeluarkan Ingup 20.
Kemudian baru pusat memberitahu bahwa di situ ada ini.
Nah, ini kan situasi yang kelihatannya.
Kemudian terlihat ada hubungan yang kurang.
Komunikasi yang kurang baik.
Antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Nah, perlu diketahui bahwa penyakit ini kan sudah menyebar ke daerah daerah yang lain.
Karena ini paling tidak secara preventif harus dilihat bahwa.
Penyebarannya ini nanti ke daerah daerah yang jauh dari pusat.
Nah, karena itu bagaimana pemerintah pusat membuat satu kebijakan.
Yang sifatnya adalah.
Ya, inpres yang menggerakkan satu lembaga tertentu.
Misalnya krisis center atau apa.
Jika satu pintu gitu loh.
Satu pintu penjelasannya yang bisa diterima.
Jangan sampai nanti.
Dari Kementerian Perhubungan harus pakai masker.
Sementara dari Menteri Kesehatan tidak perlu pakai masker.
Nah, ini kan kemudian akhirnya publik melihatnya.
Membingungkan di ruang publik.
Karena sementara di.
Dari Polri sendiri menjelaskan bahwa nanti mereka yang.
Memberikan berita hoax.
Akan diancam dengan pasal 14 ayat 1.
Ayat 2 tentang KUH pidana misalnya.
Nah, ini kan hukumannya sampai 3 sampai 10 tahun.
Nah, ini kan sebenarnya hal ini.
Tapi perlu memang itu penegakan hukum juga.

Adanya penegakan hukum.
Supaya apa? Supaya ada kepastian.
Nah, selain itu adalah.
Kebijakan yang paling perlu ditekankan ke depan.
Ya pencegahan sifatnya edukasi.
Nah, ini tadi Pak Iskandar katakan.
Pemerintah sudah menjamin bahwa stok pangan semuanya aman.
Tidak perlu belanja berlebihan.
Yang ingin saya bandingkan gini dengan Singapura ya.
Ketika Singapura dinyatakan positif.
Banyak warga yang kena.
Itu kan Perdana Menteri Singapura.
Itu langsung membuat video tutorial.
Yang sangat detail, sangat informatif.
Yang menjelaskan tentang.
Duduk persoalan kita kena.
Dan kemudian mengantisipasi.
Dan kemudian menenangkan warga.
Dan itu sangat informatif.
Nah, kita belum melihat itu disampaikan oleh pejabat.
Pemerintah Indonesia, apakah mungkin level presiden.
Atau minimal menteri kesehatan.
Atau siapa pun yang punya otoritas untuk itu.
Sehingga warga tenang.
Nah, kita mendengarkan info itu.
Malah mendengarkan informasi Perdana Menteri Singapura.
Yang menjelaskan secara detail.
Secara gamblang, informatif.
Sehingga kita tahu bahwa bagaimana.
Virus corona itu akan melakukan penyebaran.
Warga tidak perlu panik.
Nah, ini kita belum melihat itu disampaikan oleh.
Pemerintah Indonesia secara clear.
Menyikapi dengan clear juga.
Karena sampai detik ini yang kita lihat sebenarnya.
Masyarakat masih mispersepsi.
Misleading terkait dengan virus corona.
Sehingga responnya ya seperti itu.
Panic buying dan segala macam.
Karena entry pointnya salah.
Dan kemudian menyikapinya juga salah.
Ketika presiden mengatakan.
Tidak perlu panik, semuanya aman.
Tadi Pak Iskandar katakan.
Itu cukupkah Pak Trubus?
Meredam panic buying dan juga.
Reaksi reaksi dari masyarakat hari ini?
Dalam jangka pendek mungkin iya.
Tapi kalau jangka pendek.
tapi kalau untuk jangka menengah jangka panjang
Saya kira enggak. Perlu.
Perlu apa proaktif pemerintah melakukan.
Di mana edukasi komunikasi.
Yang sampaikan tadi terkait juga sosialisasi.
Ini yang terus menerus.
Karena masyarakat pada umumnya masih awam.
Apalagi masyarakat di daerah kan nggak tahu apa itu.
Nah, ini yang kemudian harus diketahui.
Bahwa corona itu tidak se.
Sehebat dari virus virus sebelumnya lah.
Karena atau juga nanti pemerintah juga harus mengedepankan.
Apa pemikiran skenario planning.
Artinya gini, bahwa nanti ke depannya juga akan ada.
Muncul lagi penyakit yang lain lagi.
Tidak hanya soal corona ya.
Tidak hanya corona.
Ini kan harus dipikirkan juga.
Jangan sampai panik lagi seperti sekarang ini.
Baik, Pak Iskandar, bagaimana?
Short term dan juga long term policy yang.
Sudah disiapkan mungkin oleh pemerintah.
Atau mungkin oleh Menko Perekonomian?
Ada beberapa hal ke depan itu.
Yang akan dilakukan pemerintah tentunya.
Dari pertama itu seperti saya kemukakan tadi.
Kesehatan itu menjadi kunci utama bagi pemerintah.
Apalagi di era Pak Presiden Jokowi ini.
Kesehatan masyarakat itu menjadi harga mati.
Pasti itu komitmen semua pemerintah di dunia seperti itu.
Itu juga kita lakukan.
masalah pemerintah itu
Saya pikir ini masalah persepsi ya.
Masalah edukasi itu kan bisa bermacam-macam caranya.
Di suatu negara bagus belum tentu di negara kita bagus.
Dengan cara yang sama kayak gitu.
Maka itu kita jangan mengcopy begitu saja ya.
Mungkin di negara lain bagus metode seperti itu.

Kita belum tentu kayak gitu.
Harus kita lihat juga kayak gitu.
Selain yang utama tadi saya bilang adalah masalah kesehatan.
Yang terpenting juga kita harus memperhatikan masalah ekonomi.
Kalau kita lihat.
Kita punya penduduk 270 juta.
Ini butuh makan ini.
Ya, ini real kayak gitu.
Ini kan kalau lihat mortality-nya kan.
Tadi ID juga kan ada di salah satu TV.
Jauh di bawah ketiga SARS yang terjadi di 2000.
Selalu kan begitu.
Negara lain juga panik.
Kita jangan terlalu misalkan membesar-besarkan seperti itu.
Saya lihat tuh udah mulai menurun tensinya.
Panik tadi sejak presiden.
Kemudian Menteri Perdagangan mengungkapkan.
Anda jangan panik.
Kami menjamin.
Termasuk nanti juga Satgas Pangan ini.
Akan langsung turun melihat apakah ada perilaku monopoli, penimbunan barang seperti itu.
Tetap diawasi.
Pak Iskandar, soal satgas pangan.
Kebijakan-kebijakan rigid ke depan itu apa?
Nanti kita bahas di segmen terakhir dialog ya.
Pak Trubus dan juga Bang Tulus.
Kita break sebentar.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.